Beh, mau ke mana? Ke kaki lima dih, beli makan. Lu ke mana? Mau ke rumah Babe. Ngapain? Ya main aja tuh.
Beh. Ntar aja, temenin gue yuk ke kaki lima. Ulu-ulu Babeh teh nggak bosen makan makanan warung terus.
Bosan juga sih, Di. Ya udah atuh, makan di rumah saya aja yuk. Oke dah.
Pur, baju loreng kamu mana?
Kok nggak dipakai lagi? Berisik lu, berisik. Udah tahu temennya susah malah diledekin. Bukan gitu atuh, Pur. Salah kamu sendiri.
Tuh senang cari perkara. Nyari perkara apaan? Saya kan udah bilangin, Pur. Baju loreng itu nggak boleh.
Dipakai, kamu aja nggak mau denger. Kok salah gue? Salah siapa lagi? Diam lu, Mut. Gak usah ikut campur. Eh, Tis.
Itu salah yang jualan lah. Udah tahu baju loreng nggak boleh dipakai, masih aja dijual. Eh Pur, kalau
Ada yang jual tapi nggak ada yang beli, pasti nggak ada yang pakai tuh. Ya udah, nggak usah jualan aja.
Pokoknya mah yang salah yang beli. Salah yang jual. Salah yang beli. Salah yang jual, Tis. Salah yang
Beli, Pur. Salah yang jual, Tisna. Salah yang beli, Purno. Purnomo. Eh, Jak, Jak, Jak.
Makan kaki lima. Mau diantar? Kagak usah dah.
Tumben deh beli makanan di luar. Tumben apaan? Lu pan tahu gua sekarang kalau mau makan beli mulu. Coba lu pikir, akan ada berapa orang yang diomelin.
Sama PM gara-gara pakai kaos loreng yang dijual sama tukang kaos itu. Emang kaosnya masih banyak?
Pas kamu beli, kaos lorengnya masih ada apa enggak? Kayaknya cuma satu. Nah, berarti kamu satu-satunya.
Belum tentu, Kang. Siapa tahu Mas Pur yang beli baju yang terakhir. Yang lainnya pada duluan. Iya.
Berarti banyak orang diomelin tuh. Wah, bisa digerebek tuh Pur tukang bajunya. Kamu teh harus.
Ingetin atuh, Pur. Kok gue? Ya kan kamu yang tahu kalau baju orang itu nggak boleh dipakai. Kenapa?

Iya. Buat makan siang? Iya. Terus kapan matangnya, Jak? Ya ntar siang, Be.
Elah, keburu lapar perut gua. Udah jalan sono. Iya.
Berapa, Pak Haji? 5.000. 5.000. Iya. Lu mau ke mana, Tok?
Mau pulang, Pak Haji, mau tiduran. Iya. Tidurnya ntar aja sini. Temenin gua.
Beh, mau ke mana? Ke kaki lima dih, beli makan. Lu ke mana? Mau ke rumah Babe. Ngapain? Ya main aja tuh.
Beh. Ntar aja, temenin gue yuk ke kaki lima. Ulu ulu babeh teh nggak bosen makan makanan warung.
Bosan juga sih, Di. Ya udah atuh, makan di rumah saya aja yuk. Kagak dah. Nggak apa-apa atuh be, ke rumah saya aja.
Yuk, hitung-hitung ganti nasi padang kemarin. Kagak usah. Ayo, di rumah aja. Yo lagi.
Masak enak. Agar. Ayo, ayo.

Yanto sama Wawan?
Kalau si Wawan kan emang belum kelihatan.
Gue lapar nih.
Gue udah lama kagak makan makanan rumahan.
Ya udah atuh.
Jangan beli-beli makan.
Di warung bareng aja sama saya.
Gua kagak enak sama Sintis.
Kan gue tahu kondisinya.
Kalau buat nambah satu orang mah atuh be.
Sintis juga masih sanggup.
Ya kalau satu orang gua doang deh.
Kan di rumah gua ada si Ndin, ada cucu gua si Bobby.
Nah, kalau itu pasti si Entis nggak sanggup.
Numpang nanya dong, tukang jualan baju yang di sini di mana ya?
Kabur, kena transit Satpol PP.
Gigi masih sakit, Ji?
Pakai pasta giginya yang benar.
Menyerap kotoran dan bau.
Membunuh kuman di gigi.
Dan juga menghilangkan nafas tak sedap.
Pokoknya segernya lama.
Kalau lihat pisang, emak jadi ingat sama Pomunah.
Dulu tetangga emak.
Dia demen banget sama pisang.
Suka masak juga.
Kayak emak, betul?
Kalau dia mah masaknya yang jarang jarang.
Pokoknya unik dah.
Apa, Mak?
Nah, sering banget dia bikin.
Dulu mak sering dikirimin.
Si Kasman ke mana ya?
Gue mau tanya siapa lagi?
Tumben situ nanyain ke Asman.
Ya paling juga main ke tempat gebetannya.
Saya nggak tahu, Det.
Gua mesti gimana ya, Jak?
Ya kenapa nanya?
Lo balik lagi sono jagain parkiran.
Katanya orang tuanya Emput nemuin mak lo ya?
Lo tahu dari mana?
Kurang ajar si Cimot.
Waktu masih di Sukabumi.
Saya suka masak rebung, Mak.
Oh, seperti itu.
Kalau di sana masih banyak.
Ada rebung bambu petung.
Sama bambu ayam, Mak.
Masih gampang nyarinya.
Kalau di Jakarta udah susah nyari rebung.
Emang nggak semua bambu ya, Mak, bisa dibikin rebung?
Cuma bambu bambu tertentu aja.
Kayak bambu wulung no, enak, gede.
Kalau bambu putung.
Kalau asal bambu bisa gatel.
Emang Yanti kagak pernah makan bambu?
iya maksudnya rebung